Dunia olahraga otomotif di Indonesia kini mulai diramaikan oleh kegiatan balap pocket bike.
Seperti apakah pocket bike itu dan apa perbedaannya dengan balap motor pada umumnya?
Informasinya sekaligus menutup CNN Indonesia Sports Weekend untuk kali ini.
Jangan lupa untuk selalu perbarui informasi olahraga Anda bersama CNN Indonesia Sports.
Setiap hari pukul 2 siang di Transvision Channel 803.
Ukurannya memang mini, kapasitas mesinnya pun hanya 50 cc.
Tapi karena keunikannya itulah, banyak penggila olahraga otomotif dari berbagai usia.
Yang tertarik untuk mencoba pocket bike.
Tak terkecuali bagi seorang Nico Julian, seorang pembalap nasional yang biasa turun di kelas 250 cc.
Walau hanya untuk sekedar bersenang-senang, namun balap pocket bike ini ternyata juga mempunyai pengaruh positif bagi Niko.
Kalau untuk riding style nggak ada, cuman hanya untuk fisik, itu bisa meningkatkan fisik juga.
Karena depannya dia rigid, tidak ada shockbreakernya, otomatis di bahu kita lebih menahan.
Itu aja.

juga membuat balapnya lebih menahan

Balap pocket bike ini kerap digunakan sebagai entry level bagi anak-anak yang ingin coba serius menekuni balap.
Jenjangannya ya bagus sekali karena memang semua pembalap dunia juga awalnya dari sini.
Dan dia harus dimulai sejak dini kan.
Dari 6 tahun dia sudah balap.
Sehingga ketika dia sudah balap motor gede, ketika overtaking,
Terus dia slipstreaming, dia sudah mengerti.
Lainnya dia sudah tahu dari pocket bike ini.
Keseriusan berlatih memang diperlihatkan oleh anak-anak usia 6 hingga 12 tahun yang mencoba balap pocket bike.
Sebelum turun ke sirkuit, mereka dengan antusias mencoba melakukan teknik cornering dengan benar.
Pengenalan karakter mesin dari masing-masing pocket bike juga dilakukan.
Untuk keperluan balap, mesin pocket bike yang digunakan memang sudah dimodifikasi.
Hingga mampu melaju hingga kecepatan
Hingga 80 km per jam.
Jatuh pas di tikungan situ pertama-tama waktu awal pertama kali pindah ke sirkuit ini.
Di situ dua kali.
Terus di pojok situ sekali.
Terus waktu di Tangerang juga pernah.
Malah bikin lagi.
Malah bikin pengen ngegas terus.
Kenapa kok gitu?
Serunya.
Kalau lagi.

Kalau lagi diem terus digituin. Terus aku ituin apa? Aku kejar.
Mau jadi apa sih? Jadi pembalap. Mau jadi pembalap?
Idolanya siapa pembalap?
Untuk saat ini, balap pocket bike yang diadakan di Indonesia masih bersifat fun race.
Namun rencananya di tahun 2017 ini,
Balap pocket bike akan digarap lebih serius dengan aturan yang lebih baku.
Dan bila ini terjadi,
Bukan tidak mungkin akan muncul pembalap-pembalap nasional baru.
Yang lahir dari ajang balap pocket bike.
Erlangga Wisnuaji, Bekasi.